Konyol dan ceria adalah dua kesan yang tampak saat melihat sosok Jamie Aditya.
Pria kelahiran Canberra tahun 1978 ini memang pernah mewarnai dunia pertelevisian Indonesia.
Saat itu, ia masih membawakan acara MTV Indonesia bersama Sarah Sechan di era 90.
Bapak beranak ini memang sudah jarang tampil di layar kaca Indonesia.
Karena Jamie sekarang mantap berkarir di dunia musik.
Meski mengaku hanya menjalani hobi,
Namun, suara dan aransemen dari lagu-lagu Jennie memiliki kualitas yang layak dengar.
Tahun 2012, ia pertama kali merilis album solo perdananya yang bertajuk LMNOP.
Album dengan 9 lagu itu memiliki nuansa musik soul dan funk.
Secara eksklusif kepada cnnindonesia.com,
Jamie berbaik hati berbagi cerita mengenai musik dan hidupnya.
Melalui rekaman video langsung yang dikirimnya dari Los Angeles.
You are my remedy. I said too many times. Hello.
Ini gue Jamie Aditya.
Baru selesai ngerekam album baru gue.
Gue di sini baru sign sama label baru di sini.
Namanya Pirates Life.
And gue kerja bareng sama teman baik dan produser.
Namanya Chris Penny.
Kita bikin beberapa lagu yang alirannya apa ya?
Aku sebenarnya seneng banget lagu-lagu blues ya.
Jadi semua lagu yang keluar dari blues.
Gue seneng banget yang namanya jazz.
Tapi ya kalau yang kita bikin ini.
Gue nyanyi dengan gaya soul.
Tapi dibungkus bisa dibilang dengan bungkusan pop.
When I wake up early to the pain of the day. Emang udah jarang di TV.
Soalnya lama-lama gue tertarik.
Bukan tertarik ya, tapi emang dari dulunya emang gue musikus.
Gue belajar musik.
Dan sebelum masuk di TV gue banyak main di band.
Di Australia, di Jakarta juga.
so sebenernya jiwa gue lebih di musik
So sebenarnya.
Jiwa gue lebih di musik. Jadi.
Ini bukan keputusan.
Bukan yang, "Oh, sekarang gue mau bermusik."
Bukan, ini lebih natural.
Emang jiwa gue emang di musik.
Album ini saya kan nggak punya band di sini.
Jadi akhirnya pakai session musician, teman-temannya Chris Pennie.
Jadi gue seneng banget bisa berkolaborasi sama musisi di LA.
Soalnya emang kita rekaman di LA.
Jadi ada kolaborasi sama musisi lokal.
Jadi itu salah satu refleksi.
Dari gue pada waktu yang gue bikin lagu itu.
Jadi umur 20-an.
So kalau ini ya gue udah lebih tua.
Dan menurut gue juga itu keluar di musiknya.
Jadi lebih mateng menurut gue album baru ini.
Album ini akan dirilis sekitar Oktober.
Terus setelah itu langsung mau promo tour.
Pengennya main di Jepang, Taiwan, Kuala Lumpur, Manila, Singapura, dan ya, of course Indonesia.
Jamie tuh benar-benar mendukung Jamie berkarya di musik.
Mereka juga berbakat besar di musik.
Jadi ya mereka seneng banget.
Oh, Daddy bikin lagu gitu kan.
Jadi lagunya selalu diputar di mobil.
Dan kalau ditanya, "Who's your favorite musician?"
Pasti mereka jawabnya, "Oh, daddy," gitu.
So itu benar-benar bikin gue semangat.
Terus kalau mengkritik dan beri saran ya istri gue, Natalie Widianti, dia punya apa taste.

Dan itu sangat penting buat gue, soalnya emang gue jiwanya musik, right? So iya, so.
Jadi kalau misalnya Natalie bilang, "Ah, ini lagunya kurang cepet tapi gimana?"
Nggak enak buat joget.
Oh iya, bener juga.